Dalam rekaman CCTV, kawanan pelaku masuk ke dalam toko yang telah tutup dengan mencongkel pintu.
Teralis menggunakan linggis, stang, dan obeng. Kawanan pelaku hanya mencuri rokok di etalase kasir serta
Minyak goreng tanpa pernah mencuri uang tunai. Kerugian ditaksir mencapai ratusan juta rupiah.
Polisi menangkap 7 pelaku di wilayah Teluk Naga pada pekan lalu dan mengamankan puluhan liter.
Minyak goreng, serta ratusan bungkus rokok hasil curian. Itu kurang lebih dari bulan September.
Sampai Januari itu ada kurang lebih 12 TKP ya. Jadi memang butuh proses agak panjang karena.
Keterbatasan, tapi dengan segala keterbatasan tersebut kita terus berupaya. Polisi masih
Mengejar empat pelaku lainnya yang masih buron.
Kawanan ini memiliki peran masing-masing saat beraksi, mulai berjaga di luar, pembobol.
Tralis, mencuri barang, dan penadah barang hasil curian. Sementara di wilayah Serang, Kota Banten,
Petugas kepolisian dan Satgas Pangan Selasa malam menggerebek pasangan suami istri penimbun minyak.
Goreng. Dari rumah tersangka, petugas menyita 9.600 liter minyak goreng. Dari lima tersangka, di antara
Hanya menjadi penimbun serta pembeli minyak goreng. Ya, nggak tahu juga sih Pak ya, soalnya yang nggak tahu permasalahannya sih, cuma tahu keluar masuk.
Ya mobil losbak bawa minyak aja gitu. Hasil mengungkap adanya dugaan pelaku usaha secara
Sadar menyimpan, menimbun barang kebutuhan pokok.
yang mana diketahui
Yang mana.
Diketahui.
Secara sadar bahwa saat ini barang tersebut adalah langka.
Adapun di Kudus, tim Direktorat Reserse Kriminal Polda Jawa Tengah menangkap penjual minyak goreng.
Palsu yang diambil dari cucian mobil yang diberi zat pewarna makanan. Pembuat dan penjual minyak
Goreng palsu dibekuk di Pacitan, Jawa Timur saat akan melakukan kejahatan yang sama. Tersangka
Awalnya menjual minyak goreng asli dengan harga Rp16.500 per liter. Setelah korban percaya,
Pada pesanan kedua, tersangka mengirimkan minyak goreng bekas dengan campuran zat pewarna. Pada pesanan
Ketiga tersangka mengirim minyak goreng palsu, campuran air cucian mobil, dan zat pewarna.
Jadi selama 3 bulan dia melakukan kegiatan ini, karena 3 bulan masing-masing ini adalah.
Pesanan. Kebetulan generasi pertama pemesanan yang 17 jerigen berhasil kita.
Kasus kriminal lainnya terkait minyak goreng dilakukan ibu rumah tangga di Koja, Jakarta Utara.
Pelaku yang ditangkap Sabtu lalu pada Selasa malam ditetapkan sebagai tersangka dengan pasal penipuan.
Tersangka sebelumnya digerebek puluhan warga yang merasa tertipu. Korban kehilangan uang hingga
Ratusan juta rupiah untuk membeli minyak goreng murah yang tak kunjung diberikan. Tim Liputan CNN.